Tanaman sayuran ini butuh sinar matahari sekitar 8 jam.
Jadi dari 28 Maret sampai 1 April. Nah,
Walau mayoritas masyarakat Indonesia telah divaksin lengkap,
Oh, itu pelatih lo yang pakai baju hitam itu ya?
Kekacauan informasi di masyarakat.
Bahkan diperkirakan 615 ribu ton sampah terbuang ke laut dan menjadikan Indonesia negara terbesar kedua penghasil sampah plastik di
Kalau kita lihat sistematic random sampling yang kita ambil itu, kita kan mengambil dari semua kemungkinan semua TPS probability-nya punya peluang untuk terpilih.